Nanti akan kita koordinasikan kembali.
Dengan pihak Dishub.
Untuk mengevaluasi ya.
Setelah dibukanya underpass ini,
Apa saja yang
Terjadi di sana. Nah, nanti kalau
Memang harus perlu ditambah rambu.
Rambu lalu lintas akan kita lakukan.
Koordinasi dan dipasang rambu lalu lintas.
Patroli kita ya setiap.
Hari yang tadinya kita melaksanakan.
Patroli dua kali pagi.
Dan sore. Tapi sekarang.
Jadi patroli itu dari pagi.
Kemudian siang, sore.
Malam, tengah malam, dan
Menjelang subuh. Menjelang subuh itu kadang-kadang.
Menjelang subuh kita tetap antisipasi. Jadi.
Tetap kita tambah supaya anak-anak.